Ini animasinya buatan dari Wahyu Ikhwan Dardi atau yang akrab disapa Mas Pino tadi memang bikin adem mata ya selain senyumnya si Wan tadi.
Dan kita sudah terhubung nih langsung via Skype dengan animator asal Indonesia yang tadi, Wahyu Inwandardi yang biasa disapa Pinot.
Selamat malam waktu Indonesia, Mas Pinot. Apa kabar?
Selamat malam waktu Indonesia. Iya.
Mas Pinot, ini kalau misalnya boleh diceritain kan Mas Pinot abis kolaborasi nih ya, jam atau session nih bersama dengan Zah King ya.
The King nih bikin sebuah proyek simulasi. Ini bisa diceritain nggak sih awalnya bisa kerjasama, bisa kolaborasi ini kayak gimana?
Kebetulan pas pada saat itu saya lagi pulang kampung ke Jakarta, terus dapat informasi dari teman kalau Justin lagi ada di Jakarta juga.
Sebenarnya udah sempat kontak-kontakan lewat Twitter terus sebelumnya.
Jadi saya coba kontak lagi, tanya.
Bisa nggak ketemuan sekalian nih, mumpung saya ada di Jakarta juga.
Terus dia bilang ya udah ntar habis ini aja, habis acara kita ketemuan, ya udah.
Beberapa saat kemudian saya dapat message, ajak ketemuan waktu itu di Gandaria City.
Terus iseng mau bikin video nih, mau nggak bantuin?
Ya udah, tak suruh dia acting aja.
Nah, setelah planning tersebut, prosesnya berapa lama sih sampai akhirnya bisa keluar nih karya yang super keren itu?
Saya waktu itu butuh 4 hari.
Jadi sehari itu putus-putus sih.
Jadi bikin animasinya dulu, baru kemudian dikombinasikan dengan efek supaya bisa jadi satu.
Oh, berarti cuma butuh kurang dari seminggu ya, Mas ya?
Berarti untuk bisa menghasilkan sebuah karya, katakanlah seperti itu.
Nah, kalau sekarang Mas Pirot nih kira-kira lagi sibuk apa sih?
Atau ngerjain ada proyekan apa?
Sebenarnya proyek yang saya lakukan itu sifatnya personal dan memang suka, memang untuk eksperimen.
Bikin konten yang alternatif buat di sosial media dan memberi kemungkinan untuk brand atau klien menggunakan ide yang sama.
Ide yang serupa.
Untuk produk mereka.
Selanjutnya saya masih dalam konteks animasi, tapi dengan alat yang berbeda-beda.
Karena saya biasanya itu pakai alat-alat lama.
Sebelumnya pakai komputer, saya akan coba pakai PDA Palm yang populer tahun 2000 awal dengan layar kecil hitam putih juga.
Hitungannya sih vintage.

Mas Pino, terakhir nih, kalau misalnya untuk ke depannya ada proyekan atau mungkin misalnya harapan kayak Mas Pinot nih untuk kerjasama dengan siapa lagi.
Atau bisa mungkin kerjasama Marvel atau DC Universe gitu?
Apa ya, kayaknya sih harap-harap cemas ya.
Soalnya kalau kebetulan benar kejadian, rasanya kok belum siap.
Sementara kalau misalnya mimpi ya mimpi pengen sih.
Yang penting sih apa yang ada di ini aja.
Ada di depan mata, kesempatan yang ada saya langsung coba.
Sambil tetap berharap.
Oke, Mas Pinot ketinggalan nih, ada satu pertanyaan lagi sih Mas Pinot ya.
Terutama untuk para animator muda nih di Indonesia yang ingin mengikuti jejak Mas Pinot untuk menghasilkan proyek atau karya-karya yang bombastis nih.
Ada pesan atau wangsit nih Mas atau wejangan gitu?
Sebenarnya yang penting animator di Indonesia itu karena industrinya belum matang, tetap bisa eksis, tetap bisa berlatih dengan berkarya di sosial media.
Optimalkan di situ dan mencoba untuk global dengan membuat karya-karya yang ceritanya itu bisa diserap oleh banyak kalangan, terutama di luar Indonesia, supaya kesempatan peluangnya itu lebih besar lagi.
Jangan berharap sama industri yang ada kayak film atau TV karena dari zaman tahun 70-an sampai 80-an tuh masih sama aja situasinya.
Jadi kalau misalnya mau berkarya, usahakan pamerkan untuk di luar Indonesia.
Dan jangan berhenti bikin-bikin.
Memanfaatkan sosial media.
Oke, berarti pasarnya memang lebih besar di luar Indonesia justru ya, Mas, dan tidak perlu takut ya untuk cari semua proyek yang bisa tersedia.

sip terima kasih
Dan saya harapkan sih untuk ke depannya proyek-proyek dan juga karyanya akan semakin banyak, semakin bombastis dan semakin mengharumkan nama Indonesia.